Baru, Jakarta Selatan, Senin dini hari.
Peristiwa bermula saat mobil melaju dari arah Blok M menuju Senayan dengan kecepatan tinggi.
Tiba-tiba saja menabrak sepeda motor yang berada di depannya.
Akibat kejadian ini, pengendara motor tewas karena terpental dan tubuhnya menghantam trotoar.
Mobil CR-V warna putih ini melintas dengan kecepatan 70 km, ya, 70 sampai 100 km.
Dari arah sebelah kiri itu ada kendaraan KR.
Menyeberang, kemudian langsung K2 itu tertabrak, langsung terpental di trotoar sana.
Sampai besi itu patah.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani Laka Lantas Polres Metro Jakarta Selatan.
Sebuah bus menabrak besi.
Pembatas jalan tol dalam kota di kilometer 2 Cawang, Jakarta Selatan pada Senin dini hari.
Kecelakaan ini terjadi akibat pengemudi bus hilang kendali saat truk yang berada di depannya berhenti mendadak.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani unit PCR Polda Metro Jaya.
Eko Budi, Jakarta.